Saya akan menjadi presiden seluruh anak bangsa. Termasuk yang disebut apa? Sumbar dan Aceh. Itu saya kalau saya tidak salah dengar 3 kali disebut Sumbar dan Aceh.
Tetap akan melayani anak-anak Aceh, anak-anak Sumatera Barat.
Sebelum dilantik tanggal 20 Oktober.
Boleh dong, visi misi sudah ditawarkan kepada rakyat.
Secara mayoritas kan visi misinya Pak Prabowo kan.
Nah, oleh karena itu kasih kesempatan kepada Pak Prabowo.
Salah satunya misalkan makan gratis.
Kalau mengganggu itu tafsirnya apa kalau menurut Anda?
Kalau saya mengganggu itu yang pakai pokoknya itu menurut saya.
Nggak boleh dong. Ini kan negara-negara kita.
Mengkritik ya boleh, ngasih saran boleh.
Di internal pemerintah pun boleh ngasih saran.
Menurut saya tidak ada celah satupun.
Maupun secara terbuka diliput oleh media massa.
Bahkan kalau kita lihat siapa sih yang
Waktu kampanye kemarin serangan Pak Prabowo itu luar biasa.
Nggak usah khawatir. Mbak Wiwi, Anda sebagai peneliti di BRIN,
Khawatir nggak sih dengan jangan mengganggu itu?
Iya, menurut saya mungkin.
Karena ini kan jadi presiden.
Separuh kata-katanya akan menjadi peraturan.
Jadi kita itu sangat menghormati.
Maka tadi kan Mbak Lulu mengatakan.
Karena yang mengatakan Pak Prabowo.
Jadi meaningful, sangat bermakna.
Dan itu yang menimbulkan perdebatan.
Tapi ada banyak yang mengatakan.
Ini kecenderungan top down dan militeristik nanti.
Seorang presiden harus dalam bertutur kata.
Dan bertindak itu proper.
Karena ini Indonesia kan masa transisi ya.
Kita itu akan mengejar 100 tahun Indonesia.
Maka prakondisi itu yang harus dibangun.
Oleh pemerintah yang dalam hal ini saya percaya.
Pak Prabowo punya obsesi yang luar biasa untuk membangun Indonesia itu.
Tapi bukan berarti lalu membungkam nantinya.
Nggak boleh itu civil society ngomong kritis dan sebagainya.
Lah, sekarang apa kontrak politik kita?
Kalau tidak akan berubah nanti tahun depan kan gitu.
Jadi tidak perlu khawatir dengan kritik-kritik terhadap Pak Prabowo?
Dulu ada namanya undang-undang subversif.
Ada unsur-unsur yang harus terpenuhi untuk memenuhi.
Itu tindak pidana subversif atau tidak.
Sampaikan itu pada 4 mahasiswa yang meninggal di Makassar.
Hanya karena menolak uang PT-PT, angkutan umum naik Rp50.
Sampaikan itu pada Bitor Suryadi yang harus dipenjara 6 tahun.
Hanya karena meminta tarif listrik tidak naik.
Sampaikan itu pada korban-korban yang dituduh subversif.
Bagaimana kemudian aturan main negara ini ketika sudah ada unsur-unsur dan aturannya pun.
Kekuasaan bertindak semena-mena.
Sampaikan itu pada Marsinah.
Yang cuma minta upah dinaikkan.
Yang cuma memberitakan tentang kejahatan yang dianggap sesuatu yang tidak baik.
Nah, itu undang-undang subversif yang jelas aturannya.
Jelas tafsirnya, jelas unsurnya.
Mengganggu ini apa unsurnya?
Yang punya alat ukur bersama saja bisa diingkari.
Nah, ini jangan dipakai lagi.
Ada sebagian rakyat yang masih punya memori tentang kekerasan Orde Baru.
Waktu itu rakyat cuma menolak agar dikasih ganti rugi tidak cuma 100 rupiah per meter persegi.
Kemudian dam dibuka dan banjir.
Sampai kemudian mereka tenggelam rumah-rumahnya. Oke.
Mereka menolak bertahan di Kedung Pring.
Bagaimana mungkin mempertahankan hak hidup mereka dianggap mengganggu?
Nah, tafsir ini harus jelas.
Itu sebetulnya batasannya apa sih?
Oke, biar Daniel Prabowo nggak ada.
Harusnya memang untuk meningkatkan nilai lu di mata Prabowo kita nurut-nurut aja.
Sebenarnya sudah jelas tadi penjelasan saya terkait tafsir itu.
Yang jelas yang dimaksud Pak Prabowo mengganggu itu tadi.
Apa pun yang disampaikan oleh Adian misalnya.
Bang Adian ini berseberangan dengan hak saya hari ini.
Pokoknya yang keluar dari mulut seorang Adian.
Nah, jadi tidak terjadi dialektika dalam konteks pemahaman Pak Prabowo terkait dengan mengganggu tadi.
Itu jangan sampai dia destruktif.
Jadi dia harus konstruktif membangun dialektika.
Sebenarnya kan perspektif adanya pressure group.
Itu adalah dalam rangka membangun dialektika.
Melakukan peningkatan kualitas kerja, kualitas demokrasi.
Nah, itu yang ingin dimaksud oleh Pak Prabowo.
Diksi mengganggu ini seperti apa?
Jangan muncul terus menerus dalam perspektif kita.
Nggak boleh terus menerus, 2 kali cukup, 3 kali cukup. Tapi ini ya.
Jadi nggak boleh gini, nggak boleh yang konsisten itu konsisten benci itu nggak boleh. Enggak, itu lebih ekstrim lagi loh. Jangan terus menerus.
Begitu kata keluar itu memang katanya gini.
Kita udah nggak pernah nggak bisa memilikinya lagi.
Nah, ini memang ada kesempatan sih bagi Prabowo.
Saya nggak tahu ya beliau akan menyampaikan di tempat mana.
Tetapi bahwa beliau menjamin betul bahwa kebebasan berekspresi itu memang ada tempat.
Bahwa beliau juga memiliki komitmen untuk merawat demokrasi kita ini.
Itu artinya bahwa setiap kritik itu justru sesuatu yang berharga gitu loh.
Itu adalah apa namanya, semacam apa ya, kekayaan yang itu seharusnya justru kita rawat bersama gitu.
Kenapa tadi dibilang ya bahwa ada perjalanan demokrasi kita yang tiring, yang melelahkan, bahkan yang kemudian messy.
Karena justru kekuatan check and balances itu ada yang ditekan, ada yang ditindas.
Sehingga kemudian pemerintah memiliki satu kuasa tunggal dan punya tafsir tunggal.
Tentang apa yang dianggap baik oleh pemerintah.
Apa yang kemudian dianggap benar oleh pemerintah.
Karena kita punya perjalanan panjang sehingga kenapa kemudian.
Pikir kalau pakai perspektif Mbak Lulu ini PKB cocok jadi oposisi.
Oke, jadi Gak penting soal itu, saya bilang dari tadi ini adalah pendapat saya. Ya.
Saya kira itu banyak sekali lah orang-orang dan teman-teman kita seperti itu. Tapi kalau misalnya dibalik ini.
Nah, ini juga bahaya juga cara berpikir. Kalau misalnya
Pemerintah jangan mengganggu. Bagaimana?
Oh iya harus. Sebentar. Memang rakyat harus ngomong begitu. Sebentar.
Artinya jangan mengganggu itu apa? Jangan korupsi.
Jangan semena-mena. Iya, betul. Jangan manipulatif.
Jangan pakai bansos buat pemilu dan sebagainya, kan seperti itu. Iya.
Nah, kalau kemudian semua menggunakan kata-kata yang tidak ada alat ukurnya di undang-undang.
Apalagi oleh kepala negara yang katanya akan dilantik Prabowo ini.
Inilah forum dialektika yang muncul.
Dialektika itu adalah bagian penting.
Dialektika yang disampaikan oleh presiden yang konon terpilih itu.
Diksi mengganggu. Kita harus WhatsApp dulu, Daniel.
Aku